Sejak Maret 2020, Badan Intelijen Negara turut berperan aktif melakukan tracing dan testing ke berbagai wilayah di Indonesia.
Hal ini dilakukan BIN untuk memutus mata rantai COVID-19.
Selain itu, BIN menjamin seluruh alat dan laboratorium telah memenuhi standar protokol laboratorium.
Bahkan, laboratorium PCR yang digunakan pun telah berstandar Biosafety Level 2 atau BSL-2 dan bersertifikat internasional dari Biosafety Cabinets atau BSC.
Perwakilan Lembaga Sertifikasi Laboratorium Internasional World Biohaztec, Wani Basuki.
Menyebut BIN telah mempunyai 4 mobil laboratorium.
Dengan fasilitas BSL 2 yang didesain dengan standar WHO.
Karena saya dari World Bio Hashtag dan itu juga karena berlokasi di Singapura.
Jadi udah berdasarkan internasional dan kita juga standar kita sudah internasional.
Karena kita pun nggak asal memberikan sertifikat begitu aja.
Kalau misalnya lab itu tidak memenuhi, kita pun bisa membatalkannya.
Kita bilang tidak lolos sertifikasi.
Kita harus benar-benar.
Sesuai dengan standar yang sudah kita rancang.
Berdasarkan peraturan Kemenkes KMK 23.
BSC ini harus disertifikasi minimal 1 tahun sekali.
Namun untuk di BIN, karena ini adalah mobile, kita lakukan secara periodik.
Satu bulan sekali kita lakukan sertifikasi, kita lakukan verifikasi terhadap alat BSC ini.
Selain telah bersertifikasi internasional, BIN juga menerapkan standar kebersihan yang tinggi di setiap labnya.
Di mana setiap lab yang
Telah digunakan akan dilakukan proses dekontaminasi.
Untuk mengurangi atau menghilangkan kontaminasi mikroorganisme.
Baik jamur, spora, maupun kontaminan bakteri patogen yang lain gitu.
Itulah tujuannya yang kenapa dilakukan secara rutin proses dekontaminasi ini. Nah,
Kemudian tahap-tahap yang dilakukan yaitu pertama-tama tentunya kita harus persiapkan untuk
Desinfektan yang akan dipakai dalam.
Sementara itu, pada hasil swabnya, BIN menerapkan ambang batas standar hasil PCR test yang lebih tinggi dibandingkan dengan institusi lainnya.
Hal itu dilakukan untuk mencegah orang tanpa gejala lolos dari tahapan pemeriksaan PCR.
Hingga saat ini, BIN melibatkan setidaknya 12 dokter dan 34 analis terbaik di bidangnya.
SDM dari Medical Intelligence, Badan Intelijen Negara.
Ini adalah sangat berkompeten di bidangnya.
Kenapa saya sampaikan demikian?
Karena mereka semuanya adalah ahli di bidang biomolekuler, di bidang diagnostik molekuler, patologi molekuler, di bidang isi protein, di bidang patologi klinik, klinik kimia, dan bidang-bidang lainnya.
Kita sudah melaksanakan kegiatan baik rapid test maupun swab test itu di berbagai wilayah.
Itu ada di wilayah seluruh Jabodetabek, ada di Surabaya, ada juga kita melaksanakan di Jawa Barat.
Hingga saat ini, BIN telah melakukan tes di berbagai daerah di Indonesia, seperti Jakarta, Tangerang, Bandung, hingga Surabaya selama 6 bulan terakhir.
Selain itu, BIN juga akan terus berkomitmen untuk menyediakan layanan tes usap atau swab bagi masyarakat untuk memutus mata rantai COVID-19.